Ada-ada saja ya keunikan para pemudik.
Seperti pemudik yang tengah beristirahat di area pos pengamanan Padalarang ini.
Ia mengenakan aksesoris helm berbentuk tabung gas berukuran 3 kg.
Dan tas yang digendongnya pun serasi, tabung gas berukuran 12 kg.
Ini udah lama ya, udah 3 tahun dan 4 tahun yang lalu saya udah bikin helm seperti ini.
Kalau memang acara untuk mudik saya selalu bikin seperti ini.
Dan ini salah satunya adalah FJR, karena memang saya itu anak perantau.
Kalau anak perantau itu ngerasanya karena kita cintanya jarak jauh sama keluarga ya.
Dan saya minta ampun pemerintah.
Salah satu saya memang orang yang suka dan patuh sama pemerintah.
Pemudik asal Jakarta ini tengah menuju ke kampung halamannya di Banyumas, Jawa Tengah.
Sudah berjalan sejauh 5 km.
Sementara di Surabaya 2 Jawa Timur, dua siswa SMP Muhammadiyah 15 menghadirkan inovasi unik berupa helm aman untuk para pemudik.
Kedua siswa bernama Asya Segal dan Aisyah Safa ini merancang helm yang mampu mengingatkan pengendara agar istirahat bila merasa kelelahan.
Terinspirasi dari fitur mobil mewah, kedua siswa ini memasang alat pengingat yang diberi pengeras suara.
Aplikasi akan mengirim pesan ke pengeras suara yang ada di helm melalui Bluetooth.
Notifikasi akan berbunyi ketika pengendara sudah melalui jarak tempuh yang jauh.
Uniknya, untuk pesan suara bisa diubah sesuai keinginan pengguna.
Helm bernama Mudik Aman dan Asik ini ke depannya akan dikembangkan lebih lanjut dengan banyak fitur.
Seperti GPS hingga alat pendeteksi jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.